Sudah. Mantap ini. Mantap, Bang, ya. Iyalah. Kalau somai itu dari mana ya? Dari Cina. Namanya aja somai.
Gin, untuk kali ini kita harus bayar sendiri sendiri ya.
Lo pasti butuh orang lain. Anak-anak sekalian, sebaiknya kalian diskusikan dengan

Karin sama Roman saling care satu sama lain ya.
Karin gak punya baju pesta, Roman kirimin baju.
Sekarang Roman susah, Karin pengen bantu.
Eh, sorry, sorry. Apa tadi Roman ya?
Roman tuh lagi kesusahan.
Dia lagi butuh uang.
Buat pengobatan bokapnya.
Ya, tapi dia gengsi buat minta bantuan.
Lo tau dari mana? Roman bilang ke lo.
Tadi gue gak sengaja ngedenger Bella marah-marah karena dia mau ngebantu Roman.
Jujur aja Lan, gue gak punya uang 10 juta.
Yaudah kita kumpulin dana aja buat Roman.
Dananya gimana kita dapetinnya?
Gini aja, kita jual barang-barang bekas.
Di rumah gue sih kayaknya banyak banget barang-barang yang gak kepake.
Dan bisa gue jual dan kayaknya juga masih laku.
Nanti kita foto-fotoin bareng-bareng ya.
Habis itu kita masukin ke situs online barang bekas.
Kalau gue udah gajian, gue bisa beli lagi.
Eh, Man, kenapa nih?
Ah, jangan bilang kau mau pindah kosan.
Bukan. Ini aku mau jual-jualin barang-barangku, Tin.
Ya, buat bantu bapak sama mama aku di kampung.
Oh, buat mama kosong bapak kau.
Yaudah, biar ku carilah dulu barang-barangku yang bisa ku jual ya.
Nanti ku kasih sama kau.
Serius.
udah bentar ya
Ini ada baju sama sepatu aku.
Inilah yang bisa gue jual.
Sorry ya, Wak, cuma ngasih ini.
Serius kau?
Iya, udah gak apa-apa.
Aku jadi gak enak nih sama kau.
Begitu aku ada uang, aku ganti ya.
Gak usah kau ganti-ganti, ikhlas aku buat kau.
Udah kuat ini?
Udah hati-hati gue di jalan.
Aku terjatuh.
Kubohong kalau ku tak rindu.
Karena tiap hari.
Ku terbayang ayah dan ibu.
Pernah ku lupakanmu.
Godaan mengintai untuk kembali ke kampung halaman.
Mengiris tekadku di perantauan.
Namun seiring.
Aku tahu aku tak boleh lemah.
Kau yakinkan aku. Aku tahu aku tak boleh kalah.
Biarlah lautan rindu ini.
Kubalas dengan kebanggaan.
Gue kira dia buka.
Ah, tidak apa-apa sudah.
Mantap, Bang, ya.
Kalau somai itu dari mana ya?
Udah lu makan aja, banyak tanya lu.
Cina makannya enak juga.
Mantap, kenyang sekali.
Untuk kali ini kita harus bayar sendiri-sendiri.
Soalnya kalau aku yang bayarin takut Carlo curiga.
Ko pu gantungan kunci sama kah?
Ah, jangan-jangan kalian.
Saya tahu nih kalian itu.
Orang kita gak pacaran.
Iya, kita cuma temen.
Siapa yang mau bilang kau pacaran kah?
Semuanya gue jual.
Mau dijual berapa? Semuanya 2,5.
Juta, Bang. 3,5 deh.
Juta? Ribu. 350.000, Bang.
Pakai kek, tetep aja nih bekas.
Ya, tapi jangan 350 lah, Bang.
Ini tuh udah gak pernah gue pakai lagi.
Kan mendingan dijual.
Terus ini mau gimana?
ini kayaknya soalnya masih bagus deh
Ini kayaknya.
ini juga yang ini juga
Ini juga.
Dah. Oke. Oh, ini laptopnya. Oke dah.
Gue harus jual apa lagi ya?
Uangnya masih kurang banyak.
Mak, barusan sudah ku transfer 450.000 ya.
Sisanya nanti aku cari lagi.
Harus gimana ya?
Sholat dulu deh, biar pikiran gue tenang.

Ya Allah, berikanlah aku jalan agar aku bisa mencari uang.
Untuk menambah biaya.
Pengobatan bapakku di kampung.
Aku tahu aku tak bisa apa-apa tanpa pertolonganmu, ya Allah.
Berikanlah kekuatan dan kesabaran pada mama dan bapakku.
Agar mereka bisa kuat dan sabar menghadapi cobaan ini.